Eh, kok berhenti?
Masih deg-degan?
Kenapa bingung ari Babe?
Gue berasa susah di.
Buat nemuin si Mae.
Ulu ulu, kenapa susah ari Babe?
Apan babeh teh tahu.
Atuh rumah emak ada di mana?
Deh, bukan itu.
Gimana caranya memulainya lagi?
Ntar gue gak ada ongkos buat naik angkotnya.
Emang lo mau ke mana, Mot?
Mau kursus nyetir mobil, Bang?
Ntar ditangkap polisi lu.
Kayak nasi 3 hari.
ntar saya nggak punjab
enggak ada keren
Pak Haji, Babeh teh lagi bingung.
Kenapa lu yang jawab? Gue nanya si Naim.
Rod, lu pan tahu si Maya harapan gua satu-satunya.
Lah, terus kenapa lu pakai kusut kayak gitu?
Gue bingung, Rod. Gimana cara ngedeketin si Mae?
Air dimasak sampai mendidih, dituang ke dalam teko kecil.
Lu kagak usah sedih. Cari cara biar lu berhasil.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Bur, yang hijau.
Bur, kacang hijau.
Dulu gue pernah dekat, Rod, sama si Mae.
Lu bantuin gue kepada.
Im, lu tenang aja.
Gua sama Odi pasti bantu lo.
Terus sekarang gue mesti ngapain?
Ah, gua tahu, Im. Lu tahu apaan, Rod?
Si Mae kan sekarang lagi bikin kue.
Lu ke sono dah.
Ngapain gua ke sono?
Ngebantuin ngulenin bahan kue gitu.
Cetek amat pikiran lu, Em.
Tempat pendaftaran kursus setir mobil.
Ah, ini dia nih.
Lo udah lapar?
Gue udah lapar dari tadi, Jack.
Ya kalau udah lapar dari tadi kenapa kagak makan?
Ya tadi niatnya makan sambil narik penumpang.
Ya kalau kagak ada penumpang sampai sore, lu puasa.
Lu kok gitu toh?
Doain gue yang jelek-jelek itu loh.
Gua bukan doain lo yang jelek-jelek.
Gue mau ngajakin lu makan.
Ketoprak, Bang.
Mau beli ketoprak atau cendol?
Mau es cendol, Neng?
Nanti udah dibuatin malah nggak jadi.
Jadi, tapi setengah.
Duduk dulu, Neng.
Neng Alia, cabenya berapa?
Yang setengah ketopraknya apa cabenya?
Ketopraknya setengah, cabenya juga setengah.
Bang, es cendolnya setengah.
Kalau cendol nggak bisa setengah, Neng.
Ya harus segelas.
Kenapa mesti 11?
Ya pokoknya begitu.
Kalau beli nggak bisa setengah.
topraknya gak jadi
Kalau kursus nyetir mobil berapa ya harganya?
Kalau di sini untuk 10 kali latihan biayanya 800 ribu.
Kok mahal ya, Mbak?
Gak mahal kok.
Emang segitu umumnya?
Itu termasuk bikin SIM, Mbak?
Kalau udah selesai kursus, udah bisa bawa mobil, nggak langsung dapet SIM, Mbak.
Gimana? Mau daftar sekarang?
Enggak deh, Mbak. Nanti aja.
Lu ngapa sih dagang cendol?
Iya Bang Ojak, biar habis makan bubur kacang hijau.
Apa makan ketoprak bisa seger makan es cendol saya.
Oh iya, bener juga ya.
Bang Ojak mau es cendol?
Enggak, gue makan ketoprak.
Gua Dro, toprak.
Ojak, kok datangnya telat?
Kenapa dibilang telat?
Harusnya dari tadi, supaya kalau aku udah selesai jajannya.
Bang Ojak juga udah selesai makannya.
Jadi Bang Ojak bisa nganterin Alia kayak kemarin.
Ya udah, Alia tungguin aja Bang Ojak kelar makan ya.
Tapi makannya jangan lama-lama.
Saya udah lihat, tapi belum kenal.
Katanya anak kuliahan, Mak.
Belum kenal kok udah tahu dia anak kuliahan.
Dari tetangga yang lain, Mak.
Eh, kok berhenti?
Gue deg-degan, Rod.
Masih deg-degan?
Sampai deg-degan lu hilang.
Baru juga 5 suap ya.
Tunggu sebentar ya.
Bang Ojak lagi makan.
Kamu tungguin dulu.
Alia duduk aja dulu, sabar.
Kenapa sih lo pakai deg-degan?
Mungkin karena gue udah kelamaan, Rod.
Mungkin Babeh teh kurang santai.
Sok atuh sama saya dipijitin biar santai.
Kenapa cemberut?

oh terima kasih ya
Sampai jumpa.